Rosa. Selamat siang. Siang.
Saya ingin ketemu sama Bapak.
Karena ada sesuatu yang ingin saya bicarakan sama Bapak.
Oh iya, kebetulan saya juga mau bicara sama kamu.
Bicara di ruangan saya.
Suruh ke ruangan saya, ya.
Kalau gitu saya permisi.
Ya, makasih, Fer.
Kalau aku jadi brand ambassador untuk Maharatu.
Sementara aku dan Mas Al juga lagi berusaha memiliki anak lagi.
Apa nantinya aku gak kelelahan?
Kalau jalan dua-duanya apa nggak akan mempengaruhi yang lain?
Mama juga lagi sakit sekarang.
Bagaimana aku bisa memilih jadi brand ambassador dan tambah sibuk?
Padahal mama pasti lagi perlu bantuan.
Apalagi jika situasinya makin parah.
Kalau tanya mama, pasti mama menyuruh aku.
Tetap jadi brand ambasador.
Apa aku tanya pendapat Mas Al?
Tapi untuk itu aku harus memberitahu Mas Al dulu nih.
Apa penyakitnya mama kan?
Dia seperti menyembunyikan sesuatu deh.
Kok gak keluar-keluar?
Ini deh, Oma cek.
Baru mau cek.
Sekarang kita main-main ya.
Kamu kok gak cuti sih?
Riza aja udah cuti.
Nanti-nanti juga bisa.
Masih mau sama gemoy. Kok.
Padahal bentar lagi mau lamaran loh.
Gampang. Sosokan rasa sibuk kerja.
Padahal di kepalanya pengen banget cepet pulang, pengen.
Ketemu sama calon suaminya.
Kamu gak mau ikut cuti?
Dalam rangka apa, Mbak?
Kamu dilamar sama Uya.
Ih, enggak Mbak, mending.
Udah sama Askara aja lah.
Itu udah paling bener.
Lu duluan dah.
gila dulu aja dah
Aku belum bilang ke Rena.
Apa sebenarnya maksud aku ngasih kaktus itu?
Inginnya aku sih Rena bisa merawatnya.
Menjaga kaktus itu.
Karena itu adalah lambang kasih sayang aku buat dia.
Sedikit demi sedikit.
Rena akan merawat dan membuka hatinya.
Karena bagaimanapun juga.
Rena adalah cinta aku.
Kenapa?
Hmm?
ketemu sama oya
ketemu sama oya
ketemu sama oya
Masa?
Kamu di depan. Kamu kenapa?
Lagi dipijit.
pilih lagi dipijit
Kamu pasti ada maunya, kenapa?
aku enggak mau apa apa
Aku gak mau apa-apa.
nggak usah bohong
Kamu.
Tapi kamu janji kamu gak boleh kecewa.

Ya.
Yang buat saya khawatir ya.
Ya tapi kan.
Ya mungkin memang belum rezekinya.
Hmm? Gak usah terlalu difokusin lah.
Allah tahu saat terbaik untuk memberikan anugerahnya.
Mungkin memang saat ini belum yang terbaik kan.
Ya, tugas kita kan cuman berusaha, berdoa.
Ya tinggal usahanya yang digas terus.
Ya udah, gak usah sedih gitu lah, orang saya gak apa-apa kok.
Tapi aku tahu, Mas.
Kamu sebenarnya sedih kan?
Hanya saja kamu gak mau aku merasa down.
Makan malam udah siap.
Ya, semuanya udah nunggu di ruang makan.
Oke, sebentar ya.
Yuk makan yuk. Yuk. Sini, sini.
Aku siapin, udah aku masakin.
Dapur kenapa bisa jadi berantakan banget?
Aku lagi coba menu baru.
Ada menu spesial dari chef yang kamu follow itu, yang kamu suka.
Aku lagi ngeliatin dia ada menu baru.
Ya aku coba masak ini buat kamu.
Jadi berantakan itu gara-gara kamu bikin makanan yang aku suka.
Chefnya kamu suka, terus kamu nyoba beberapa kali kan.
Dan kamu bilang enak, ya udah.
Ada menu spesial aku bikin aja dari chef itu.
Ini toge bukan sembarang toge.
Kalau kemanisan atau keasinan, kamu bilang sama aku.
Besok aku nggak masak lagi.
Kamu mau jujur apa
Jujur dong, jujur.
Ini aku udah bersusah payah.
Kurang garamnya dikit.
Jadi tadi menu yang kamu masak banyak. Semua, iya.
Sesuai sama media yang tadi.
Kalau buat aku kan.
Sukanya pedes.
Jadi kurang pedes. Kurang pedas.
Nanti lain kali aku akan coba tambahin cabai.
Ada satu hal yang nggak mungkin salah.
Ini kalau salah juga kebangetan Papa.
Oke kok, aku ngeliat dari bentuknya aja bener. Coba.
Ini nasinya kering atau Harus dimakan.
Ini saya jadi makan duluan ya.
Maaf ya, jadi nungguin loh.
Gak apa-apa, Mama duluan ya.
Mbak, Mas, ini Askara baru aja ketiduran.
Kiki nemenin di kamar aja ya.
Kamu kalau mau libur udah boleh loh.
Dia kan mau lamaran.
Ya, nanti-nanti aja deh kalau.
Kalau kerjaan udah selesai, Pak Bos.
Mir, bener katanya Al.
Daripada kamu pulang besok pagi.
Malah nanti waktu kamu keteteran.
Mendingan kamu pulang malam ini.
Jadi besok pagi bisa lebih tenang.

Banyak yang harus kamu siapin.
Iya, nanti kalau kerjaan hari ini selesai deh.
Ya kalau pamit kasih tahu tapi.
Sebenarnya aku sama Andin itu.
Pengen coba kasih Rena sama Askara deh.
Hari ini ternyata Andin datang bulan.
Bisa usaha lagi ya.
Tapi tunggu deh.
Kalau kamu sama Andin berniat untuk kasih adik buat Rena dan Askara.
Apa nanti kalau Andin jadi BA, brand ambassadornya Maharatu?
Dia gak akan kecapean.
Takutnya program hamilnya jadi terganggu.
Kan pasti jadi brand ambassador akan lelah sekali.
Ya.
Suara kamu berisik.

Oh, ya udah bales tuh.
Ngapain chat kamu malem-malem?

loh kok kamu bangun sih
kamu belum tidur ya
Gue bilang Nino.
suara kamu berisik soalnya

ngapain ngecat kamu malam malam
kamu denger apa tadi
Enggak bercanda, orang Mirna yang ngechat.
Gak percaya sini.
Mirna yang ngechat, Mas.
Terus ngapain bilang Nino?
Ternyata pura-pura tidur.
Kamu lihat kan dia cuma bilang.
Dia mau bilang.
Terima kasih dia udah sampai di rumah.
Kamu juga kenapa sih?
Ada yang kamu pikirin ya?
Pasti ada yang kamu pikirin.
Jadi kalau udah apa-apa tuh cerita.
Aku udah bilang.
Dia.
Aku ini rumah buat kamu kan.
Jadi kalau ada apa-apa cerita.
Jadi pendam sendiri nggak baik, nggak bagus.
aku udah berhenti
aku udah berhenti
aku udah berhenti
aku udah berhenti
aku udah berhenti
aku udah berhenti
aku udah berhenti
aku udah berhenti
Gimana?
Udah acaranya dadakan.
Lo pulangnya tengah malam.
Lo bilang mau dilamar.
Kan acara juga masih sehari lagi kan.
Bagaimana emak nyiapin acaranya kalau cuma sehari?
Ala kadarnya aja udah, Mak.
Kalau gitu emak nggak setuju. Emak nggak mau kalau lo dibikin cuma sederhana.
Ya tapi ini kan bukan yang pertama buat Mirna.
Emir, insya Allah ini buat yang terakhir kali.
Ini pan buat acuan lo, buat ke depan lo hidup nanti.
Tapi bagaimana ya? Emak juga bingung. Habis acara lo dadakan sih.
Ih, jangan salahin Mirna, salahin Rijal no, dia yang dadakan.
Cepet. Emang siapa aja sih yang mau datang?
Keluarganya Rija dateng kan? Berapa orang?
Kayaknya cuma berapa orang doang deh, Mak. Paling 5-6 orangan gitu.
Nah, tuh kan 5, 6 juga orang.
Udah. Kita kudu cepet-cepet siapin semuanya ya.
Lo udah catet belum apa aja tuh yang diperluin?
Nih, lagi nyatet.
Ren, gimana hubungan kamu sama

sama mbak bela
Maksudnya gimana, Ren? Gak gimana-gimana? Jalan di tempat gitu.
Malah kayaknya kemunduran deh, Ma.
Loh, kok gitu sih, Ren? Orang tuh biasanya kalau jalan ya maju, bukannya malah mundur, Ren.
Aduh kan.
Kenapa bisa begitu?
Aku juga gak tahu, Ma.
Gara-gara cincin itu ya, Ren.
Ya aku jadi kasihan lah sama Bella, Ma.
Di satu sisi mungkin Bella bahagia ketika dia tahu.
Di dalam kuenya ada cincin yang aku bawa.

Tapi di sisi lain kan itu bukan cincin.
Pemberian dari aku, Ma.
Aku juga gak mau bohong sama dia.
Ya makanya aku jujur sama dia.
Untuk soal puisi, aku bisa maklumin.
Ini kan cincin, Ma.
Sesuatu yang sakral.
Mama jadi ngerasa salah banget ini.
Bicarain dulu sama aku, Ma.
Jangan seperti ini.
Kan jadi kayak gini urusannya.
Ya, Mama tuh sebenarnya mau.
Atau mama bicara langsung aja.
Buat lurusin ini, Ren.
Biar dia tahu kalau sebenarnya itu.
Mama gak ada maksud apa apa.
Gak usah ma.
Jangan, aku takutnya Bella malah salah sangka.
Ya, Mama cuma meluruskan aja, Ren.
Ya Bella, mungkin takutnya ketika mama ketemu sama Bella.
Bella nyangkanya kalau itu disuruh dari aku, Ma.
Aku gak mau, Ma.
Nanti malah urusannya makin panjang dan.
Akan makin ribet.
Biar aku yang beresin urusan aku sama Bella.
Aku juga yang lebih tahu Bella, Ma.
Mama tuh gak ada tujuannya apa-apa, Ren.
Mama tuh cuma pengen hubungan kalian itu.
Makin membaik gitu loh, Ren.
Mama pengen Mbak Bella jadi menantu mama.
Gak ada maksud lain.
Apa aku diem-diem aja ya temuin Mbak Bella?
Sayang, makan yang banyak ya, Nak.
Tapi nanti aku takut kekenyangan, Ma.
Ya jangan sampai kekenyangan.
Kan ada hadisnya.
Makan nggak boleh sampai kenyang.
Yang penting jangan sampai kelaparan.
Karena hari ini rena sekolah.
Kalau misalkan cukup, kan bisa konsentrasi juga belajarnya.
Eh lah kok anaknya ketiduran.
Aku mau minta tolong sama kamu.
Tolong nanti anterin Rena sekolah ya bareng sama supir.
Terus tapi kamu langsung pulang aja.
Nanti pas kamu mau jemput Rena, kamu boleh langsung bawa Askara ya.
Supaya ada yang nemenin, soalnya aku harus ngajar.
Kakak Reina, nanti nggak apa-apa kan kalau yang nganterin Miss Kiki?
Soalnya kan Sus Mirna lagi ada urusan.
Urusan orang gede ya?
Jadi aku nggak boleh tahu.
Kalau enggak nanti selain Miss Kiki ditemenin sama Pak Uya ya.
Udah gak apa-apa, Kiki aja.
Gembruduk gitu nganterin Rena pake uya lagi.
Apa sih, Ki?
Kamu mau Uya tuh, nggak boleh gitu.
Enggak bu, kalau Mas Randy gitu gak apa-apa.
Nanti mama juga ke kantor ya.
Kita bahas masalah brand ambassador itu.
Aku udah sempat diskusi sama dia juga.
Semoga ada jalan keluar ya.
Nanti diantar sama Pak Uya ya.
Harus ada yang jaga satu laki-laki gak?
Kemarin saya belum sempat bicara sama Pak Al.
Tentang siapa salah satu orang yang sering mengunjungi Agus Rimba.
Karena ya tiba-tiba kemarin Pak Handoko datang.
Selamat pagi, Pak Randy.
Ini ada beberapa berkas yang harus Pak Randy cek dan ditandatanganin sama Pak Al.
Saya lihat dulu ya.
Kamu udah lihat Pak Al datang ke kantor belum ya?
Belum sih, Pak.
Ada lagi mungkin yang bisa saya kerjakan?
Nanti dulu aja ya.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Ya, sama-sama Pak Randy.
Oke, nanti deh.
Setelah Pak Al datang, saya harus langsung bicara.
Tumben sendiri.
Enggak, hari ini saya lagi pengen sendiri aja.
Oh iya, saya ingin membicarakan mengenai kantor cabang yang dipegang Pak Bobi.
Memangnya ada apa, Bu?
Ya, saya juga belum tahu mendetail, tapi saya dapat kabar dari Elsa seperti itu.
Saya sih belum dengar apa-apa karena laporan dari Pak Bobi sampai hari ini semuanya baik-baik.
Oke.
Kalau gitu mungkin lebih enaknya kita bicara di ruangan saya aja ya.
Nah, Kakak Rena.
Miss Kiki cuma nganter aja ya.
Soalnya kasihan adik tidur di dalam mobil.
Nanti kalau kelamaan nangis lagi.
Nanti Miss Kiki jemput boleh ya?
Aku tahu kan Ncus Mirna lagi cuti.
Ingat berarti ya, sebelum Miss Kiki jemput Kakak Rena nggak boleh pulang.
Sampai lihat Miss Kiki di sini, oke?
Kok kamu datang sendirian?
Aku diantarin sama papa aku kok.
Papaku langsung pergi ke kantor setelah turunin aku dari mobil.
Biasanya mama kamu yang nganterin kamu.
Kata papa aku, mama gak boleh capek-capek dulu.
Kan lagi hamil adek.
Miss Kiki, aku sama Joana masuk kelas dulu ya.
Oke, sayang.
Ya udah kalau gitu pinter-pinter nanti di dalam kelas ya, ya Mbak ya.
Ke mana semua, udah pada ngajar kali ya?
Aku lupa belum ngabarin mama sama papa kalau Mirna sama Riza mau lamaran.
Ya kali aja kalau mereka lagi nggak sibuk.
Mama sama papa ketemu banyak orang.
Mama pun juga pasti senang.
coba dia ke depan
Iya, udah lama gak olahraga juga kan aku.
Habis kamu gak pernah ngajak.
Kita harus lebih sering olahraga.
Biar sehat kita.
Berjemur matahari pagi ini bagus banget tuh, Ma.
Pah, aku mau ngabarin.
Kalau besok itu Mirna sama Riza itu mau lamaran.
Memang mereka berdua.
Ini dekat mereka pacaran. Iya, Pak. Ya, semoga mereka terus lanjut ke pernikahan ya. Iya, makanya aku.
Sama Mas Al sama sekeluarga mau ngajak mama sama papa mau ikut juga biar rame-rame nanti ke sananya.
Tunggu sebentar, Papa tanya sama Mama ya. Kenapa? Ternyata Mirna sama Riza itu pacaran. Terus kata Andin mereka itu.
Mau lamaran dan kita diundang ke sana. Ya, aku pikir ya kalau kamu mau ya, kalau kamu mau sekalian kita.
Lihat anak-anak, lihat cucu kita. Aku baru tahu kalau mereka pacaran. Aku juga. Mereka kapan ngobrol?
Ya, orang Riza diem mulu begitu kan, mukanya kenceng. Gimana? Kamu mau datang? Ya, iya deh, nggak.
Apa-apa. Biar nggak di rumah terus kan akunya sekali-sekali pergi.
Ketemu sama Rena, sama Askara. Oh ya. Halo, Din. Lama kita ngobrol. Ya, Din, Mama.
Papa insya Allah bisa ke sana kok. Alhamdulillah. Ya udah kalau gitu nanti aku kabarin lagi ya.
Pak ya. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga dengan menghadiri acara.
Besok mama jadi lebih terhibur dan gak sedih lagi.
Saya ingin ketemu sama Bapak karena ada sesuatu yang ingin saya bicarakan sama Bapak.
Oh iya, kebetulan saya juga mau bicara sama kamu.
Ada apa ya, Pak? Apa yang mau Bapak bicarakan?
Saya minta sama kamu untuk mencarikan kandidat baru untuk brand ambasador sesuai dengan kriteria mama.
Maaf Pak, kandidat baru, Pak.
Emang ada apa dengan Bu Andin, Pak?
Sesuai obrolan kita waktu itu, Ma.
Mau coba memberikan Rena dan Askara adik.
Jadi saya nggak mau Andin itu terlalu capek dengan kegiatan sebagai brand ambassador ya.
Ya, tapi saya juga ini ya Ren ya, seperti pesan saya mau kriteria yang saya minta ke kamu. Kalau bisa kita cari brand ambassador ataupun influencer yang berbeda dari yang sudah ada di pasar.
Beda dari yang lain.
Biayanya dua orang.
Andin tetap jadi brand ambasador. Kita cari orang satu lagi sesuai dengan kriterianya mama.
Jadi Andin nggak perlu kecapean dengan kegiatan brand ambassador, bisa diwakilkan dengan biaya satu lagi.
Boleh, Pak, saya setuju, Pak.
Karena memang sudah biasa ya dalam satu produk punya dua brand ambassador. Oke. Oke, Pak.
Itu dia. I like the solution. I like the idea. Jadi kita bisa tandeman Andin dengan.
BA lain, so bisa hand in hand semuanya. Jadi satu Andin, satu kriteria yang saya mau ya.
That's a good idea. I like. Ya, berarti mulai dari sekarang kamu cari itu kriteria yang diberitahukan sama mama saya. Baik, baik Bu. Nanti saya.
Akan carikan sesuai yang ibu mau. Oh ya, terus kemarin tuh kamu sempat bilang kan yang masalah.
Agus Rimba itu belum selesai ngobrol sama saya. Iya, Pak. Itu gimana? Betul. Ini terkait dengan Agus.
Rimba, ternyata salah satu orang yang sering mengunjungi dia di waktu penjara itu adalah Fajar, Pak.